Menyikapi perkembangan ekonomi dan nilai tukar saat ini.
Pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika sebesar 1,5
Masih mencerminkan fundamental ekonomi Indonesia yang baik.
Menurut perhitungan Bank Indonesia.
Pelemahan rupiah sebesar 1% memberi dampak inflasi sebesar 0,5.
Lemahnya nilai tukar terhadap dolar Amerika saat ini.
Tak hanya terjadi kepada rupiah.
Namun juga pada hampir seluruh mata uang asing di dunia.
Akibat pemulihan ekonomi di negara Paman Sam.
Seiring dengan tren peningkatan suku bunga The Fed dalam waktu dekat.
Menguatnya dolar Amerika saat ini justru memberikan peluang positif terhadap ekonomi Indonesia.
Yakni untuk menurunkan defisit transaksi berjalan.
Dengan cara menggiatkan kegiatan ekspor.
Serta mengurangi impor yang bersifat konsumtif.
Fokus dari kebijakan Bank Indonesia adalah.
Bagaimana kita memastikan stabilitas makroekonomi itu.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Perlu kami tegaskan kembali.
Bahwa kebijakan suku bunga yang ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Adalah untuk memastikan salah satu aspek dari stabilitas makro.
Yaitu inflasi tetap terkendali.
Dan di dalam kisaran sasaran yang ditetapkan pemerintah.
Yaitu 4% plus minus 1 pada tahun.
Dari waktu-waktu kita akan tetap menakar.
Bagaimana konsistensi dari BI Rate itu untuk memastikan.
Nanti inflasi akhir tahun tetap dalam kendali sekitar 4%.
Bank Indonesia akan terus melakukan stabilisasi nilai tukar.
Kita juga lakukan ini.
Terkait dengan pergerakan nilai tukar.
Ada tiga faktor yang menyebabkan kenapa nilai tukar seluruh dunia.
Itu melemah terhadap dolar.
Yang pertama adalah penguatan US dollar karena ekonomi Amerika yang terus menguat.
Dan rencana kenaikan Fed Fund Rate pada triwulan 3 atau triwulan 4.
Itu menyebabkan dolar itu menguat terhadap seluruh mata uang dunia.
Faktor yang kedua adalah penggelontoran injeksi likuiditas moneter.
Dari ECB, Euro, dan juga Bank of Japan.
Ultra quantitative easing yang dilakukan oleh ECB maupun dengan Bank of Japan itu.
Tidak hanya menambah likuiditas.
Tapi juga memperlemah mata uang euro maupun mata uang yen terhadap dolar.
Sehingga fenomena kenapa seluruh mata uang dunia.
Termasuk emerging economy, termasuk rupiah.
Faktor domestik yang sudah kita bicarakan.
Karena memang Indonesia masih menghadapi current account deficit.
Meskipun langkah-langkah stabilisasi yang sangat erat dikoordinasikan.
Antara Bank Indonesia dan juga pemerintah.
Telah berhasil menurunkan defisit current account.
Tahun lalu turun menjadi sekitar 3.
Dan tahun ini memang kita harapkan.
Bisa kita prediksi bisa dikendalikan sekitar 3.
Level current account deficit 3% tahun ini tahun depan itu masih oke untuk Indonesia.
Karena kualitas dari current account defisitnya itu lebih baik.
Kalau sekarang current account deficitnya lebih kepada capital expenditure driven.
Yang akan mendorong pertumbuhan ekonomi ke depan.
Bersama Bank Indonesia dan OJK pada siang hari ini.
Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro mengumumkan kebijakan baru pemerintah.
Serta mendorong investasi yang berasal dari pemodal dalam negeri.
Peraturan Menteri Perdagangan tentang kewajiban penggunaan LC.
Untuk komoditi-komoditi ekspor utama Indonesia.
Dan satu lagi untuk minyak dan gas bumi.
Nah, kombinasi dengan Permendag ini sudah ada juga peraturan Bank Indonesia.
Peraturan Bank Indonesia tentang kewajiban menyetorkan devisa hasil ekspor.
Apa tujuan dari kedua kebijakan ini?
Menambah supply dari dolar kalau ini.
Tapi supply-nya ini di provide dengan kita.
Membawa sebanyak mungkin devisa hasil ekspor.
Itu masuk ke dalam sistem keuangan atau sistem perbankan kita.
Ya. Sehingga mudah-mudahan pasar mata uang yang sering dikatakan tipis.
Itu bisa kita perkuat lah.
Kita tebalkan sedikit dengan adanya kebijakan-kebijakan ini.
Guna memanfaatkan peluang pertumbuhan ekonomi secara optimal.
Ke depannya, pemerintah bersama Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan.
Sepakat untuk terus melancarkan koordinasi.
Dalam rangka menjaga stabilitas perekonomian negara Indonesia.